Saat ini saya sedang berada di salah satu ikonik jantung ibu kota. Di sini saya terlihat ada
Monumen Selamat Datang dan juga deretan dengan gedung-gedung pencakar langit yang bersih, rapi,
Dan juga mewah. Di sini Anda bisa melihat sisi kota yang mewah dari ibu kota Jakarta. Hanya
Saja pembangunan yang mewah dan rapi ini tidak merata di setiap sisi kota Jakarta.
Dan saya akan mengajak Anda ke salah satu lokasi yang berada di sisi kota Jakarta lainnya.
Berjarak sekitar 20 km dari tempat saya tadi, di balik tembok kuning ini, Anda akan
Melihat hal yang berbeda. Berlokasi di Jelambar, Jakarta Barat, tepatnya di kolong tol Angke 2,
Terdapat permukiman warga yang di antaranya telah hidup puluhan tahun.
Dan untuk mengakses, untuk melihat ke pemukiman yang ada di bawah kolong tol ini, memang kita
Harus menunduk karena jaraknya yang hanya 1 meter saja. Dan jika dilihat sebelah kanan dan sebelah
Kiri saya ini merupakan perumahan dari warga yang tinggal di kolong ini. Dan saya akan mengajak Anda.
Untuk melihat apa yang dilakukan masyarakat di sini selama bulan Ramadan.
Iit, wanita berusia 55 tahun ini adalah satu dari 200 kepala keluarga yang tinggal di bawah kolong.
Tol Angke. Sudah 30 tahun ia tinggal bersama suami, kedua anak perempuan dan kakaknya yang tidak dapat.
Melihat. Bekerja sebagai pemulung, setiap harinya Iit hanya menghasilkan 50 hingga 60 ribu rupiah.
Sejak tahun 1992 tinggal di kolong tol Angke, membuat Iit dan keluarga tidak perlu membayar.
Sewa tempat tinggalnya. Untuk kebutuhan listrik, ia harus membayar Rp50.000 setiap bulan.
Hidup dalam keterbatasan, sering kali warga yang tinggal di bawah kolong tol ini menerima sumbangan.
Dari relawan, terutama selama bulan Ramadan. Iit mengaku banyak yang
Membagikan sembako ataupun takjil. Kegiatannya biasa aja begini. Iya, biasa-biasa aja begini.
Nggak ada kegiatan apa-apa. Biasanya kalau buka puasa pakai apa, Ibu? Ya buka puasa ya apa adanya aja lah. Kalau ada sirup-sirup, ada makanan.
Makanan kecil. Berbeda dengan Iit, Reni baru tinggal di kolong tol Angke sejak 2 bulan terakhir. Wanita
Ini tinggal bersama kedua anak perempuannya, Mariam dan Sakilah. Berawal dari keinginan
Untuk menyekolahkan anak-anaknya, ia pindah ke bawah kolong tol Angke. Tidak memiliki pekerjaan.
Tetap, ia harus membayar sewa Rp350.000 untuk tinggal di sini. Untuk mendapatkan air bersih, Reni.
mengaku harus mengeluarkan uang di dalam kolong tol anggih dan menjaga keuntungan anak anaknya dan membuat keputusan untuk menjaga keuntungan anak anaknya

Di rumah seluas 3 kali 2 meter ini, ia menghabiskan waktu dengan bermain bersama.
Kedua anaknya. Kebetulan Reni baru saja mendapat sumbangan perlengkapan.
Menulis dan bermain dari sekolah anak sulungnya Mariam yang masih berusia 6 tahun.
Ibu biasanya kalau nunggu buka puasa, biasanya ngapain? Ya nemenin anak-anak sambil nunggu waktu.
Biasanya kalau beli makanan di mana? Atau masak? Paling beliin.
Makanan di luar, kadang-kadang suka ada yang ngasih bagi-bagi sembako gitu.
Kadang-kadang makanan kolak, kadang-kadang nasi gitu.
Di bulan Ramadan, warga tetap beraktivitas seperti biasa.
Mereka berharap suatu saat bisa hidup layak tanpa harus tinggal di bawah kolong tol.
Transformasi digital telah bergerak maju dengan cepat dan telah mengubah paradigma baik dari ekonomi dan juga masyarakat global.
Pemerintah Indonesia sendiri telah menaruh perhatian serius terhadap akselerasi transformasi digital.
Dengan merumuskan peta jalan digital Indonesia 2021-2024 yang terdiri dari empat pilar, yaitu
Infrastruktur digital, digital economy, digital dan masyarakat digital.
Tentu saja dibutuhkan kolaborasi berbagai pihak untuk mewujudkan transformasi digital ini.
Nah, seperti apa peran perbankan dalam mewujudkan hal ini?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Perkembangan teknologi informasi yang cepat telah membawa kehidupan masyarakat dunia memasuki era baru.
Perubahan pola konsumsi masyarakat ke arah digital mendorong perbankan mengakselerasi proses transformasi menuju perbankan digital.
Tuntutan digitalisasi perbankan diperkuat oleh berbagai faktor pendorong pengembangan digital bank di Indonesia.
Mengingat Indonesia berpotensi besar untuk menyerap arus digitalisasi.
Faktor pendorong tersebut tercermin dalam tiga aspek utama, yaitu peluang digital, perilaku digital, dan transaksi digital.
Perbankan digital dinilai mampu meningkatkan kemudahan akses perbankan bagi masyarakat.
Serta meningkatkan efisiensi perbankan sehingga dapat mendorong peningkatan aktivitas perekonomian.
Di samping membawa peluang yang dapat dimanfaatkan oleh industri perbankan.
Transformasi digital juga memunculkan tantangan yang perlu diwaspadai.
Beberapa tantangan seperti perlindungan data pribadi dan risiko kebocoran data.
Penyalahgunaan teknologi kecerdasan buatan, hingga risiko serangan cyber.
Perlu dijawab oleh para pelaku perbankan untuk menjamin.
Keamanan dan mengantisipasi risiko yang bisa terjadi kepada nasabahnya.
Indonesia perlu mendorong berkembangnya ekonomi digital untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Salah satu fungsi yang dapat dimanfaatkan dari ekonomi digital adalah akselerasi bisnis.
Tentu saja melalui pemberdayaan usaha mikro, kecil dan menengah atau UMKM.
kombinasi antara ekonomi digital dan umkm indonesia
yang terkenal adalah ekonomi digital dan umkm indonesia

Yang tangguh tentu saja diyakini bisa menjadi solusi di tengah tantangan ekonomi global.
Lalu seperti apa peran perbankan dalam membangun ekosistem ekonomi digital?
Nah, untuk membahasnya sudah hadir di studio bersama saya.
Mbak Dewi, apa kabar?
Baik, apa kabar Mbak Desi?
Baik, terima kasih sudah datang ke studio kita.
Nah, Mbak Dewi, kalau kita bicara transformasi digital.
Sementara ini kan bukan hal yang baru.
Internet of All Things itu sebenarnya hampir ya 5-10 tahun terakhir ini.
Itu sudah kita melihat akselerasi semakin lama semakin digunakan.
Apalagi ada COVID, kita ingat COVID 2-3 tahun semua orang itu menjadi sangat-sangat ya tergantung pada gadget mereka.
Semua dilakukan secara online sehingga mau tidak mau kita juga harus menjadi masyarakat yang sangat sangat digital.
Nah, kalau UOB sendiri ini sebagai perusahaan.
Perbankan. Transformasi menuju ya hal-hal yang sifatnya itu digital.
Internet of All Things ini sebenarnya dimulai kapan dan bagaimana proses perjalanannya?
Oke, jadi UOB Group dan tentunya UOB Indonesia, kita berkomitmen untuk membantu memfasilitasi tentunya UMKM di Indonesia.
Secara continuously kita melakukan studi untuk melihat.
Topik-topik yang relevan untuk pelaku UMKM di Indonesia.
Yang kita terbaru yang kita lakukan tahun lalu 2022 di tentunya 5 kota besar dan juga kota-kota di Indonesia.
Beberapa feedback yang kami dapatkan antara lain sepertiga pelaku bisnis dalam hal ini UMKM menyatakan.
Mereka ingin meningkatkan adopsi digital untuk otomasi bisnis mereka.
Oh, mereka sendiri ya?
Mereka sendiri meminta untuk adopsi digital untuk otomasi bisnis.
Kemudian juga tentunya adopsi digital itu untuk apa?
Tentunya mereka ingin meningkatkan pelayanan jasa produk ya, dan meningkatkan pelayanan terhadap konsumen.
Nah, UOB sendiri dan khususnya UOB Indonesia, kita berkomitmen untuk melakukan tiga hal.
Pertama, meningkatkan layanan digital perbankan terhadap pelaku UMKM, dan kita sendiri tentunya tahu layanan perbankan ini harus accessible ya.
Akses itu penting banget terhadap pelaku UMKM.
Kemudian yang kedua, kita juga berkomitmen untuk meningkatkan literasi digital melalui seminar-seminar ataupun pelatihan terhadap pelaku UMKM.
Dan ketiga yang menurut kami tidak kalah pentingnya adalah untuk memfasilitasi akses daripada UMKM untuk korporasi menengah.
Sehingga mereka punya akses terhadap korporasi baik di Indonesia maupun ASEAN pada umumnya.
Jadi mereka juga bisa naik kelas ya.
Nah, untuk pelaku UMKM ini sekarang dari segi basis nasabahnya ya, UMKM itu seberapa besar kita bicara?
Ada berapa kira-kira UMKM yang sekarang ini menjadi bagian atau partner dari UOB itu sendiri?
Dan seperti apa profil mereka? Karena pasti kebutuhannya kan juga beda-beda ya.
Antara yang mikro, antara yang kecil, antara yang menengah.
Saat ini UOB Indonesia berfokus kepada mungkin kita bilang middle ya.
Dan ini jumlahnya puluhan ribu.
Dan kebutuhan bisnisnya tentunya beda-beda.
Tapi saya yakin threat yang sering sekali disampaikan, terutama dari sisi bisnisnya ini adalah.
Satu, mereka melihat bahwa outlook ekonomi mereka optimis, terutama di tahun 2023.
Kemudian yang kedua, mereka itu siap untuk spending terhadap digital.
Nah, ini yang ingin kita fasilitasi nih Mbak Desi terhadap UMKM.
Mereka biasanya menggunakan tadi kan untuk memudahkan.
Mengadopsi agar mereka bisa memudahkan mereka melakukan bisnis lebih efisien dan lain sebagainya.
Misalnya sebelum melakukan digitalisasi dan setelah itu apa kira-kira benefit ataupun cara bekerja yang berbeda, Mbak Dewi?
Oke, yang paling simple mungkin yang dari customer kita ini adalah hal-hal yang mungkin buat korporasi basic.
Tapi untuk pelaku UKM ada sedikit, bukan sedikit ya, ada tantangan gitu ya.
Misalnya akses terhadap sistem akuntansi.
Salah satu challenge terbesar itu adalah bagaimana melakukan laporan keuangan, mengatur cash flow.
Nah, kita menawarkan yang namanya Bismart, UOB Bismart.
Di mana UOB BSmart itu adalah end to end operational.
Mulai dari melakukan pelaporan keuangan secara sederhana.
Kemudian mungkin gimana caranya menghitung pajak atau pelaporan pajak.
Ini ribet biasanya. Kita aja sendiri secara individu kalau urusan pajak itu ribet.
Apalagi bisnis ya.
Bisnis yang sifatnya masih sangat kecil ya, mikro.
Tentunya kita ingin juga membantu pemerintah supaya sadar pajak.
Gimana caranya mereka melakukan pelaporan keuangan, pelaporan pajak.
Satu hal lagi yang menurut kita juga penting adalah.
HR system secara sederhana.
Mengatur payroll, membantu pajak, mungkin DPLK dan lain-lain ya.
Kemudian yang ketiga yang menurut kita sangat penting itu adalah cashless.
Kalau Mbak Desi udah bilang tadi COVID banyak banget yang cashless gitu kan. sekarang kan,
Sekarang kita kalau ke mana-mana nggak harus bawa dompet, tinggal apa QR code.
Jadi banyak banyak customer kita yang mungkin masih rumahan.
Bukan rumahan-rumahan banget, tapi sebenarnya rumahan.
Kita juga introduksi akses yang affordable untuk cashless.
Dan satu lagi yang cukup populer adalah point of sales technology.
Di mana begitu mulai dari penjualan langsung terhubung ke pelaporan.
Nah, ini diharapkan dapat membantu.
Dan tentunya kunci yang tadi itu adalah affordability ya, Mbak Desi ya.
Harganya harus.
Harganya harus cocok.
Dan mungkin entry levelnya affordable untuk pelaku bisnis UMKM.
Oke, kalau UMKM kita bicara yang M-nya ini dulu.
Kira-kira berapa yang modal atau apakah ada tadi juga ya membantu lah mereka juga akses terhadap modal dan lain sebagainya.
Itu merupakan bagian dari yang UOB lakukan juga?
Jadi sebenarnya nasabah-nasabah UOB akan punya akses ke yang kita namakan UOB Business Smart.
Yaitu enabler dari sisi operasional.
Dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah digital banking.
Saya tahu ini kalau beberapa pelaku bisnis kita, customer, kalau dengar digital banking itu udah takut duluan.
Ini pasti mahal, ada admin dan lain-lain.
Jadi kita ingin membantu akses terhadap transactional banking kita, digital base, yang namanya UOB Infinity.
Nah, UOB Infinity ini memberikan kemudahan-kemudahan.
Level yang sangat-sangat rendah.
Dan di beberapa case kita memberikan ya semacam promo lah ya.
Ini semacam platform.
Bisa dari handphone.
Yang kata Mbak Desi tadi, udah nggak bisa kalau nggak bawa handphone ya sekarang ya.
Jadi dari handphone mungkin mereka, contoh yang sangat mudah Mbak Desi, bisa akses transaksi.
Bisa lihat semua transaksi dari satu dashboard.
Mungkin juga bisa melakukan transfer.
Dan bisa akses misalnya tracker untuk transfer. Ya.
Jadi semacam salah satu ojol kita kan bisa lihat tuh di mana.
Nah, ini hal yang sama tapi untuk transferan.
Karena sebenarnya UMKM ini kalau cash flow-nya terbatas, dia ingin tahu.
Mungkin dia mau real time gitu pembayaran ke.
Dan ini semua bisa real time yang dilakukan?
Oke, dan ini sejak kapan di servis ini diberikan, Bu Dewi?
Apa sebelum COVID bahkan sudah ada.
Kita launching ini, Mbak Desi, UOB Infinity Desember tahun lalu.
Dan sejak Juni tahun ini sistem kita sudah semuanya berbasis UOB Infinity untuk pelaku bisnis, khususnya pelaku UMKM tentunya ya.
Dan ini sudah kelihatan dari mereka juga feedbacknya dari mereka.
Apakah mereka puas dan juga lebih penting lagi memudahkan mereka doing business serta melakukan inilah.
Pendekatan langsung kepada pasar mereka, kepada customer mereka.
Betul, Mbak Desi.
Jadi adaptasinya semenjak kita soft launch akhir tahun lalu sampai pertengahan tahun ini cukup cukup luar biasa sih menurut saya sih.
Mengingat ini edukasinya kan juga kita harus effort ya, Mbak Desi ya.
Ini paling penting karena di sini bukan saja literasinya tapi edukasi masyarakat terhadap suatu sistem yang memang selama ini belum digunakan.
Mbak Dewi, kita break sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
kembali bersama insight with desy anwar saya juga masih ditemani di studio oleh head of business banking yub indonesia dewi twegeng
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya juga masih ditemani di studio oleh

Tadi kita bicara mengenai.
Bagaimana kita sebenarnya memperdayakan UMKM dan mencoba agar supaya mereka juga naik kelas ya.
Mereka mendapat akses terhadap modal, akses terhadap pasar, dan juga lebih memudahkan mereka doing business-nya.
Dan UOB di sini membantu dalam hal membuat platformnya.
Nah, ini yang saya tertarik ya Mbak Dewi, karena ini kan transformasi terhadap hal-hal yang sifatnya digital.
Kan beda lah dengan memiliki perusahaan dan memulai ya perusahaan suatu bisnis itu.
Nah, UMKM kan begitu banyak, ada ribuan kan tadi.
Tantangan dalam membuat orang itu mengubah cara mereka berbisnis, mengubah cara mereka semua dari yang analog.
Yang biasanya mungkin hitung hitungan di atas kertas sehingga semua harus berbasis digital, itu apa yang terberat?
Dan bagaimana respons mereka awal awalnya ini pasti.
Ya, tadi kita break sempat cerita ya, Mbak Desi ya.
Bahwa sebenarnya tantangan terbesar itu resistensi.
yang lebih resistant to change
Transformasi gitu ya, Mbak Desi ya.
Mungkin yang untuk apalagi generasi yang lebih tua.
Lebih senior lah ya.
Lebih resisten gitu kan.
Jadi contoh yang bisa saya berikan adalah upaya UOB untuk literasi bukan cuma digital, Mbak Desi, tapi kemampuan bisnis.
Jadi kita baru saja launch di Indonesia, namanya UOB FinLab.
UOB FinLab itu program akselerator kita yang berfokus kepada UMKM.
Nah, visinya kita ini kita ingin melihat semua pelaku bisnis ekosistem ini bekerja sama untuk mendorong percepatan transformasi UMKM tentunya ya.
Di Indonesia pada khususnya dan juga ASEAN secara keseluruhan.
Karena ini ada di semua, di launching di semua negara-negara di ASEAN.
Dan UMKM memang sebenarnya backbone merupakan.
Ekonomi kita ini berbasis.
Jadi mau tidak mau kalau mereka bisa ditingkatkan kelasnya, bisa diakselerasi untuk lebih efisien lagi akan sangat mempengaruhi.
Jadi upaya kita melalui UOB FinLab salah satunya digital, tapi juga sustainability daripada bisnis.
Jadi kita mengundang mitra-mitra dari ekosistem.
Jadi kolaborasi sangat penting ya.
Kolaborasi sangat penting.
Malahan.
Bulan depan kita akan launching seri pertama kita dari FinLab 2 hari 19-20 September.
Itu kita mengundang UMKM dan ini gratis.
Terbuka untuk semua orang.
Pelaku UMKM datang dan menghadiri di mana all day long kita akan discuss topik-topik.
Apa semacam workshop atau seminar?
Workshop, jadi workshop, seminar, kita akan discuss misalnya perpajakan.
Ya kan, aspek pajak, kemudian mungkin tadi accounting system.
Beberapa hal yang untuk korporasi besar.
Itu udah.
Sudah biasa lah ya, gitu mereka kan. Sudah Tapi ada untuk
UMKM ini masih perlu menurut kita untuk membantu perkembangan bisnisnya.
Hal lain mungkin digital marketing, bagaimana mereka bisa memanfaatkan digital dan sosmedia untuk mengembangkan bisnisnya.
Jadi topik-topik seperti ini yang ingin kita perkenalkan dan memberikan akses secara cuma-cuma kepada pelaku UMKM.
dan ini terbuka untuk siapa saja apakah pendapat
Terbuka.
Daftar atau bagaimana nanti?
Ada bisa mendaftar, ya kita juga mengundang tentunya basis customer kita, kita mengundang komunitas, bisnis komunitas.
It's free ya, bulan depan ya persis. 19, 20.
September ya, sekarang sebenarnya sudah bulan sekarang.
Dewi, kalau kita lihat ini kan berarti ada investasi yang dilakukan oleh UOB Indonesia juga untuk memastikan ada edukasi.
Literasi, edukasi dan lain sebagainya. Apa-apa saja yang harus dipersiapkan? Kan berarti harus ada fasilitatornya.
Harus ada SDM-nya juga kan yang mampu untuk memberikan latihan dan lain sebagainya.
Tapi juga dari cara perbankan UOB Indonesia melakukan bisnis juga mau tidak mau kan harus melakukan transformasi sendiri kan.
Teknologinya, inovasinya, dan SDM-nya. Ini bagaimana cara-cara sehingga mengubah sistem dari UOB?
Sendiri melakukan bisnisnya sebagai sebuah bank.
Jadi Mbak Desi, dari sisi sumber daya kita ya, kita bertransformasi juga.
Nggak boleh gaptek kan sekarang.
Iya, benar benar benar. Jadi mungkin dari cabang kita lebih mengajak lah, mengajak customer untuk memindahkan ke UOB Infinity misalnya.
Karena sebenarnya ini jauh lebih convenient instead of customer datang ke cabang gitu.
Harus antre.
Harus antri, pakai cek dan lain-lain.
Sebenarnya kan lebih convenient kalau dia ada di mobile.
Jadi ini semua bisa ada di mobile.
UOB Infinite ada di mobile, dia bisa melakukan transaksi, dia bisa kontrol transaksi, dia bisa lihat konsolidasi transaksi.
Dia even bisa track transfer yang tadi ya, seperti kita track kalau misalnya kita pesan makanan gitu atau kita pesan barang, itu bisa di track transaksi.
Jadi bisa lihat sendiri.
Tapi bagi karyawan UOB-nya sendiri ini kan harus ada transformasi, harus paham kan.
Harus ada latihan juga. Bagaimana harus ada mindset yang diubah menjadi.
Kenyamanan tadi ya, Mbak Desi ya, kenyamanan dan tentunya ini effort yang luar biasa dari tim kami untuk mengedukasi customer.
Kita semi memaksa customer untuk pindah platform gitu ya.
Karena sebenarnya benefitnya luar biasa banget untuk customer dan nasabah UOB.
Tapi kalau Mbak Dewi sendiri ini mentransformasi diri supaya sekarang basis cara kerjanya digital memerlukan waktu berapa lama sih saya tarik?
Karena ya perbankan dan juga SDM-nya kan harus.
Ini in a way blessing in disguise, Mbak Desi, karena ada COVID ya.
Mau nggak mau kita terpaksa juga harus melek teknologi.
Dan tentunya ini mempercepat adaptasi daripada pelaku UMKM.
Karena mau nggak mau ya, udah terpaksa ya.
Jadi ini sebenarnya daya serap daripada bisnis ini jauh lebih cepat saya lihat karena dipaksa sama COVID.
Misalnya yang saya bilang tadi Bismart, UOB Infinity, itu semuanya mereka lebih daya serapnya tuh jauh lebih cepat.
Oke, sejak di launch yang tadi bulan Desember yang lalu sampai sekarang ini ada berapa?
Apakah sudah semuanya di absorb, sudah menggunakan Infinity ini atau ada yang masih perlu di?